Mustika Sion yang kita cari.
Sudah berada di tangan orang lain.
Orang itu saudara tiri kami.
Eros dan ibunya.
Iya, dan mereka itu adalah orang-orang yang sangat jahat.
Ines itu sudah membunuh nenek mereka.
Dan bapaknya juga bilang.
Ibu Ines ini sangat dekat dengan kakek mereka.
Jadi dia dekat dengan Rendra.
Apa ini ada hubungannya dengan Mustika Sion itu?
Kalau dia dekat dengan Rendra.
Mama jadi gak tenang nih.
Papa pernah bilang.
Kalau Ines dan Eros itu sangat licik.
Dan jahat.
Dan mereka sekarang kembali lagi.
Mereka itu mau ganggu keluarga kita lagi.
Yang penting sekarang kita perketat lagi penjagaan rumah kita, Ma.
Pasti nggak akan terjadi apa-apa.
Pokoknya selama kita bersama pasti aman kok.
Mah, aku habis dihajar habis-habisan.
Bener kan? Mereka mau nyelakain.
Maaf, itu bukan mustika Sion, itu barangnya saya kok, Den.
Mas, udah deh. Ini semua gara-gara Mas Bambang.
Saya nggak tahu kalau itu yang namanya Mustika Sion kok, Den.
Emang itu apa sih sampai orang-orang tuh pengen banget punya benda itu?
Angeli, Mustika Sion adalah benda yang sangat sakti.
Sakti gimana maksud kamu, Rama?
Cuma ayah kamu yang bisa jelasin.
Ayah lagi bertapa.
Belum saatnya kamu mati.
Kamu tidak tahu sedang berurusan dengan siapa.
Nanti aku jelasin. Eh, kali ini kamu akan aku bebaskan.
Kalau kamu berani membongkar siapa yang menikahmu di sini.
Aku tidak akan segan-segan memberitahu Rama.
Kalau kamu mau membunuh.
Polisi akan menangkapmu.
Dan mendekapmu di penjara.
Ini kesepakatan kita.
Besok aku akan suruh orang-orang kita.
Untuk mencari keberadaan Eros dan juga Ines.
Mereka akan tahu.
Kalau berani macam-macam dengan keluarga kita.
Karena mereka tuh udah nekat dan bahaya banget.
sampai mama haji diserang
sampai mama haji diserang
ikat sama mereka kak
Ayah bukannya lagi bertapa?
Nagraj, kamu datang tepat waktu.
Saya baru habis bersih.
saya baru habis bersemangat
saya baru habis bersemangat
Ada apa ini?
Mustika Sion yang kita cari sudah berada di tangan orang lain.
Siapa orang itu?
Orang itu saudara tiri kami.
Eros dan ibunya.
Dan mereka itu adalah orang-orang yang sangat jahat.
Ines itu sudah membunuh nenek mereka.
Dan bapaknya juga bilang.
Ines ini sangat dekat dengan kakek mereka.

Jadi dia dekat dengan Rendra.
Apa ini ada hubungannya dengan Mustika Sion itu?
Kalau dia dekat dengan

Berarti dia sudah banyak tahu tentang Mustika Sion.
Kalian tidak tahu betapa berharganya Mustika Sion itu.
Iya, Pak Nagrak.
Saya pegang mustika Sion aja, saya bisa jadi kebal.
Itu hanya sebagian kecil kekuatannya.
Mustika Sion itu bisa membuat pemegangnya.
Jadi orang terkaya di dunia ini.
Loh, kok bisa Pak Nagas?
Karena Mustika Sion itu bisa mengubah arang menjadi berlian.
Eros, mana Mustika Sion dan kepala tengkorak ular itu?
Ada, Mas, sebentar.
Tengkorak kepala ular.
Dengan kita membakar ini.
Itu akan menjadi berlian, Ma.
Karena bertahun-tahun Mama mempelajarin kekuatan Mustika Sion ini.
Jadi Mama yakin itu akan terjadi.
Sekarang kita bakar.
Lalu nanti kamu tutup pakai tanah ya.
Iya, aku bantuin mama ya.
Kita lihat keajaiban besok ya. Lah. Apa, Bang? Lah, lah, lah, lah, lah, lah, lah, lah, lah, lah, lah. Ini motor.
Kenapa sih? Coba dulu, Bang, coba. Lah, udah itu. Bang, ayo Bang, cepetan, Bang. Ayo takut, Bang. Cepetan gimana?

Tuh kan, Bang. Kok suara burung hantunya kok jadi suara serigala ya? Ya Allah. Bener, ayo merinding.
Ini Bang, ayo cepetan. Iya udah sabar, sabar. Ayo buru. Ah, ini dia. Ya. Apa lagi? Ya. Apa lagi? Ya, bannya kempes. Terus gimana nih? Ya udah dorong. Enggak mau. Ayo takut, enggak mau. Turun, turun. Entar.
Kalau bannya rusak gimana sih? Dorong, dorong, dorong, dorong.